Setelah 3 tahun tidak bertemu keluarganya, Abdul Rahman atau yang akrab disapa Marcel tidak sabar untuk kembali ke kampung halamannya.
Pria 21 tahun yang baru habis kontrak kerjanya tersebut Kamis siang memutuskan untuk mudik ke Bangkalan, Jawa Timur dari Stasiun Pasar Senen.
Seperti yang tertulis di tasnya, meskipun tidak kerja, yang penting bisa mudik, bertemu dan sungkem dengan ibu.
Tulisan ini ditempel di tasnya sebagai penyemangat bagi dirinya. Kan saya nggak kerja di sini, Mas, lebih mementingkan keluarga di rumah gitu, Mas, di kampung. Oh, kok nggak punya duit bisa pulang gimana tuh caranya? Ya minjem, Mas, nyari pinjaman ke teman-teman saudara.
Rasa kangen dengan keluarga yang begitu besar membuat Abdul mengambil langkah ini.
Dirinya mengatakan tidak sanggup jika Lebaran tahun ini kembali hanya bisa menatap keluarganya dari layar.
Gimana rasanya, kangen atau gimana?
Kangen, Mas, biasa cuma lewat telepon doang, lewat video call gitu.
Selamat jalan Abdul, salam untuk keluarga di rumah.
Jangan lupa bayar utang saat kembali nanti ya.
Tim Liputan CNN Indonesia.